Jelang Hari Raya Kurban yang tinggal beberapa hari lagi, ratusan sapi jumbo mulai dipamerkan dalam kontes sapi di Situbondo.
Beragam jenis sapi pun dipertontonkan, mulai dari sapi lokal, sapi limosin, hingga sapi Brahman.
Karena bobotnya yang begitu berat, harga sapi pun mencapai ratusan juta rupiah.
Salah satu sapi jumbo yang mengikuti kontes ternak di alun-alun Besuki Kabupaten Situbondo adalah milik Bejo, peternak asal Bondowoso.
Sapi sumintal miliknya ini berusia 2,5 tahun dan memiliki bobot 1,2 ton.
Sapi milik Bejo ini pun menjadi juara kontes ternak menyisihkan ratusan sapi jumbo lainnya.
Sempat ditawar oleh siapa?
Ditawar dari rekan-rekan saya itu ada yang mau 105.
Ajang kontes menjelang Idul Kurban seperti ini selalu menjadi rujukan para peternak sapi ekstrim.
Sebab dengan mengikuti kontes, banyak pejabat dan pengusaha besar biasanya akan menawarkan.
Sapi mereka untuk dijadikan kurban.
Tentu harganya pun selangit jauh dari harga normal.
Selama 3 hari dipamerkan, sapi-sapi jumbo milik sejumlah warga dari Bojonegoro, Bondowoso, dan Situbondo laris diburu pembeli.
Penawaran pun bermacam-macam, mulai dari 90 juta hingga 120 juta.
Namun para pemilik sapi ini rata-rata baru mau melepaskan sapinya di atas harga 140 juta rupiah.